Itu siapa sih yang nelponin kamu terus?
Biasanya mah kalau udah kekeh kayak gini, pasti Angel yang nelfon.
Terus kenapa kamu gak angkat teleponnya? Siapa tahu penting.
Aduh, soalnya aku tuh gak ngerti ya, Boy. Aku tuh gak jelas maksud dia tuh apa nelfon-nelfon aku.
Itu aku angkat terus dia bilang katanya mau ngajak ketemuan.
Tapi alasannya tuh gak jelas, tujuannya apa aku juga gak ngerti.
Papi ini apa-apaan sih?
Nanya udah kayak satpam aja, lengkap banget.
Aku tuh lagi di warung Babe, Pi. Ini sama teman-teman anak yang tadi klub aja itu loh, Pi.
Tadi kan kita habis ke rumahnya Raya, tapi Rayanya nggak ada.
Ya udah deh, karena kita juga pengen ya duduk-duduk sambil makan-makan, makanya kita ke warung Babe.
Ya udah, kalau kamu emang ada di warung Babe sih nggak apa-apa, kamu boleh main di sana.
Bukan apa-apa, papi takutnya kamu keluyuran ke mana-mana.
Kalau kamu keluyuran ke mana-mana, nanti kalau ada apa-apa, papi nggak tahu lagi harus nyusul ke mana.
Tenang aja, Pi. Reva gak mungkin ngecewain Papi. Reva janji gak akan pernah bikin Papi khawatir lagi.
Alhamdulillah. Ya udah, Papi mau minta tolong sama kamu.
Kamu ke kantor papi untuk bawa obat herbal buat Mama Adriana.
Nanti kamu serahkan obat itu ke Mama Adriana di rumah. Ya.
Pi, boleh nggak nanti aku ke sananya sama Boy? Sekalian aku mau kenalin Boy ke Papi.
Aduh, Adriana pasti gak suka kalau tahu aku makin dekat.
Tangan Boy. Tapi.
Yaudah sayang, gak apa-apa. Papi tunggu di kantor ya.
Serius, Pi? Asik, makasih ya, Pi.
Boy, papi aku bilang nanti kamu boleh loh pergi nemenin aku ke kantor papi. Jadi nanti kamu bisa sekalian kenalan sama papi, bisa ketemu.
Rev, aku tuh seneng banget mau ketemu sama papi kamu. Sama calon mertua. Dari dulu kan aku pengen ketemu.
GR ya, kamu ya belum juga pacaran udah calon mertua aja.
Ya, nggak perlu pacaran, langsung aja.
Gue penasaran banget deh. Gue pengen buru-buru ngasih tau ke Reva soal mantannya itu.
Tapi nih ya, kalau lo setelah kasih tahu Reva, ternyata Reva biasa aja dan gak marah sama Boy, gimana?
Aduh Mita, ya gak mungkin lah Reva gak marah. Ya pasti aja Reva marah karena gue bakal komporin abis-abisan.
Gue bakal bilang kalau Boy itu gak bisa move on dari mantannya. Dan gue tuh udah punya sejuta bahan buat manas-manasin Reva kalau Boy itu pengen CLBK gitu.
Bisa aja diangkat, kan gak ada yang gak mungkin.
Lo tuh gak punya ide yang lain apa?
Bikin gue kesel deh lo. Gue tuh udah telepon dia, gue udah ajak dia ketemuan. Dia tuh nolak terus. Malah akhir-akhir ini, dia tuh udah gak mau lagi angkat telepon gue. Kan gue kesel tau gak sih?
Ya, jangan nyerah kayak gitu dong, Jel. Lo mau kan buat dapetin Boy lagi? Ya lo harusnya terus kejar, lo jangan pantang menyerah.
Lo terus gangguin hubungannya Boy dan Reva.
Iya, lo jangan nunggu-nunggu lagi lah.
Ntar kalau misalnya mereka udah makin lengket, lo makin susah lo untuk ngedeketin boy.
Hmm, bener. Nanti gimana kalau keburu Boy sama Reva jadian? Terus mereka direstuin sama bokap nyokapnya. Lo gak mau kan?
Iya, Angel. Nih, kalau misalnya mereka udah lengket banget, terus mereka tunangan untuk ngiket cinta mereka, makin sempit loh kesempatannya.
Lo berdua gak membantu tau gak? Lagian asal lo berdua tahu ya, apa pun yang Angel mau harus terwujud. Termasuk untuk dapetin cintanya Boy. Harus terwujud.
Nah.
Gue gak mood makan.
Woi Adriana, lo kenapa sih diam aja? Jawab dong pertanyaan gue. Lo tuh sebenarnya punya niat jahat apa lagi? Lo mau ninggalin bokap gue?
Astagfirullahaladzim, Reva. Kok kamu ngomongnya kayak gitu sih, Reva? Ya enggak lah. Kamu harus tahu kalau aku tuh cuma sayang dan cuma cinta sama papi kamu.
Jadi aku minta tolong ya sama kamu, jangan berpikiran buruk kayak gitu ke aku.
Lo pikir gue gak tahu lo orangnya kayak gimana? Aduh, udah deh Adriana, gak usah sosok baik. Mendingan lo kasih tau gue sekarang juga, jujur aja.
Lo tuh nggak mau punya anak dari bokap gue, karena abis itu lo mau pergi kan ngambil harta bokap gue.
Atau karena lo gak punya ikatan atau kayak gimana sih?
Aduh, terserah kamu deh, Reva ya. Kamu tuh suuzon mulu sama aku. Aku gak pernah punya pikiran seburuk yang kamu pikirkan itu, Reva. Gak pernah sama sekali.
Kok kamu bisa sih mikir kayak gitu?
Ih, apaan sih lo? Pakai aku kamu, aku kamu, gak jelas banget. Lo gak usah sok bohong deh sama gue.
Kan waktu itu lo udah pernah bilang sama gue apa rencana jahat lo semuanya.
Kapan aku pernah ngomong kayak
Hah, cukup deh, kepanjangan.
Kok gue happy banget ya kan?
Ini adalah rekaman satu-satunya untuk bilang sama Mas B dan tunjukin sama Mas B bahwa anaknya benar-benar natchkal.
Gue udah punya bukti sekarang.
Emangnya enak, Reva?
Pasti Mas B dalam pikirannya gini, aduh kasihan banget kamu Adriana. Bukan sampai ngomong, ya ampun tega banget kamu bilang kayak gitu ke aku.
Kayak gue berasa tersiksa dan sedih banget. Padahal masa bodoh.
Iya, gue harus kirim ini ke WA-nya Mas B supaya Mas B bisa dengar suara anaknya sendiri.
Aduh, enak juga ya. Kirim. Oke.
Pasti ini lagi lihat nih. Pasti lagi denger rekaman suara gue sama suara anaknya sendiri.
Lo tuh gak mau punya anak dari bokap gue.
Atau karena lo gak punya ikatan atau kayak gimana sih?
Reva. Kenapa dia berani kurang ajar sama Adriana?
Itu siapa sih yang nelponin kamu terus?
Biasanya mah kalau udah kekeh kayak gini, pasti Angel yang nelfon.
Terus kenapa kamu gak angkat teleponnya? Siapa tahu penting.
Aduh, soalnya aku tuh gak ngerti ya, Boy. Aku tuh gak jelas maksud dia tuh apa nelfon-nelfon aku.
Waktu aku angkat terus dia bilang katanya mau ngajak ketemuan.
Tapi alasannya tuh gak jelas, tujuannya apa aku juga gak ngerti.
Ya aku gak mau lah ketemuan sama dia. Apalagi dia juga kayaknya gitu deh orangnya.
Aneh juga sih ya. Ngapain dia masih teleponin kamu terus ya?
Apa jangan-jangan dia ada maunya kali ya dari kamu makanya telepon terus?
Kalau feeling aku sih ya Boy ya, kayaknya dia itu tuh mau ngerempongin hubungan kita aja deh.
Karena kan waktu itu aku sempet bilang tuh sama dia kalau ya emang kita belum pacaran.
Dan kayaknya karena itulah dia masih ngarepin kamu sampai sekarang.
Masa sih? Hah?
Orang aku gak ngarepin itu kok.
Tau gak sih, aku tuh bener-bener ngerasa dia tuh punya niat jahat.
Ini masih penasaran banget buat ngejar kamu, Boy. Serius deh.
Dia tuh kayaknya pengen deketin kamu, pengen ngerusak hubungan kita.
Udah ya, tenang ya. Mendingan gini aja.
Kalau kita tuh udah pacaran beneran. Selesai kan?
Gak boleh kayak gitu tau.
Kita kan belum pacaran, jadi nggak boleh ngomong kayak gitu.
Kok gak boleh sih? Boleh-boleh aja kali. Kita kan udah kayak pacaran nih.
Ngobrol deket deketan, panggil sayang sayangan.
Aja beda, gak boleh.
Ya udah gini aja. Tuh, tuh kan, tuh, tuh.
Dia nelfon kamu terus loh dari tadi.
Kenapa ini orang ya? Ini aja deh kalau misalnya kamu gak mau diteleponin sama dia.
Atau di SMS-in, mendingan kamu blok aja bisa kok.
Makanya yang budi sih jadi orang, ah, budek.
Aku nanya lagi, aku cross check beneran bisa atau enggak gitu.
Baru pegang HP ya, Bu ya? Masa nggak tahu gitu-gituan sih?
Caranya begini nih. Set.
Set, set, set.